Ini Rifana, water cannon sudah mulai disemprotkan oleh aparat kepolisian saat ini dan inilah situasi terkini yang ada di kawasan Harmoni.
Water cannon, kemudian kami juga mendengar ada tembakan gas air mata yang sudah dilemparkan atau sudah dikeluarkan oleh aparat kepolisian.
Kami juga masih melihat di sini adanya batu yang masih terus dilempar dan juga botol-botol air mineral yang dilempar oleh massa aksi.
Anda bisa melihat di sini betapa cukup riuh situasi saat ini, Rifana.
Yang bisa kami ceritakan, ini ada masa pengunjuk rasa yang memang sudah dipukul mundur.
Ke arah sebelah kiri, dan saat ini situasi masih terus terjadi penyemprotan water cannon yang terus dilakukan oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Bersama dengan gas air mata yang juga kami rasakan bersama di sini.
Untuk masa pengunjuk rasa, Rifana, di tempat ini yang berada di nampaknya sudah mulai terpukul mundur, namun yang ada di sisi kiri.
Mereka sudah mengarah ke sisi kiri.
Rifana, saya ajak Anda sedikit menjauh dari lokasi karena memang gas air mata begitu pedas saya rasakan saat ini.
Sudah bergeser.
Rifana, sementara ini yang dapat kami sampaikan.
masa asli sudah bergeser

Indonesia Maria Sarjana bersama dengan tim liputan CNN Indonesia.
Memantau langsung kondisi terkini di wilayah Harmoni, Jakarta Pusat.
Tampak gambar di layar yang Anda saksikan saat ini adalah penyemprotan water cannon.
Dan juga gas air mata yang disemprotkan oleh aparat kepolisian untuk memukul mundur para demonstran.
Yang saat ini masih mencoba bertahan di tengah penyemprotan water cannon.
Kita lihat mereka mencoba untuk membalas penyemprotan water cannon dan juga gas air mata ini.
Dengan melemparkan batu.
Anda bisa melihat gambar ini.
Detik-detiknya di wilayah Harmoni Jakarta Pusat, pelemparan batu, botol bekas.
Terus dilakukan oleh para pengunjuk rasa untuk membalas penyemprotan water cannon.
Dan juga gas air mata dari aparat kepolisian.
Tampak masa pengunjuk rasa ini sudah mulai berpencar karena tidak sanggup menahan.